Nah, tapi di tengah-tengah aksi latihan yang memang nantinya akan dipertontonkan.
Tepatnya untuk terjun payung.
Berubah menjadi momen penyelamatan setelah sejumlah penerjun payung TNI justru mendarat di area permukiman warga.
Ya, titik pendaratan yang rencananya di lapangan Halim Perdana Kusuma tiba-tiba berubah akibat tiupan angin yang kencang.
Ya, nyangkut pohon.
Inilah saat ketika sejumlah penerjun payung tiba-tiba mendarat bukan di lokasi pendaratan yang seharusnya.
Ya, itu nyangkut di pohon.
Awalnya, belasan penerjun payung dari TNI yang sedang melakukan latihan ini mendarat di perumahan Curug Indah, Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Diduga akibat angin kencang, titik pendaratan yang seharusnya di lapangan penerbangan Halim Perdana Kusuma bergeser ke lokasi lain.
Beberapa penerjun jatuh dan menyangkut di pohon.
Di antara mereka dilaporkan ada yang terluka.
Saya lihat angin gede, angin gede dia kebawa ke lapangan komplek.
Jadi pada turun di lapangan komplek, banyak yang sangkut.
Ada yang kesangkut di pohon, rumah orang ada yang sampai nabrak tiang listrik juga.
Berapa penerjun, Bang?
Kira-kira kurang lebih sekitar 15 orang.
Orang.
Sendiri langsung tadi ada pihak ambulan dari TNI Angkatan Darat pada datang juga semua.
Latihan terjun payung sudah dilakukan personil TNI sejak Kamis siang.
Bukan hanya atraksi terjun payung, pesawat milik TNI Angkatan Udara pun siap mewarnai langit ibu kota.
Hardian Syahbernadi, Jakarta.
Mudah-mudahan cuacanya cerah mendukung nanti ya.
Pada tanggal 9 nanti ya.
Pada tanggal 9 nanti.
Siapkan kameranya nih bagi para penonton nanti dari publik yang mau melihat seperti apa ya.
Semoga atraksinya bisa dinikmati juga oleh publik yang lain.
Dan mudah-mudahan tidak ada apa-apa.